Humza Yousaf terpilih menjadi pemimpin Skotlandia untuk menggantikan Nicola Sturgeon pada 27 Maret.
Ia menjadi muslim pertama yang menjadi pemimpin kawasan tersebut.
Dengan kemenangan ini, pria berusia 37 tahun itu menjadi pemimpin termuda sekaligus pemimpin muslim pertama di wilayah itu.
Dalam kepemimpinannya ini, Yousaf menegaskan akan membawa Skotlandia merdeka dengan menyingkirkan monarki Inggris.
Yousaf juga menggaungkan prioritasnya ke depan, yakni melindungi Skotlandia dari krisis biaya hidup yang menghantam Inggris dan mereformasi layanan publik. Can I begin by paying tribute to my colleagues, both Kate and Ash. During almost 20 hustings, it's probably felt like we've seen each
Sebelum terpilih, Yousaf.
Sudah menjadi anggota Parlemen Skotlandia untuk Glasgow Pollok sejak tahun 2006.
Ia juga pernah menjabat anggota parlemen untuk Glasgow pada tahun 2011 hingga 2016. As Muhammad Yusuf.
In the Singer Sewing Machine Factory in Clydebank, as Rahmat Ali Bhutta stamped tickets on the Glasgow
Corporation buses. They could not have imagined, as I say, in their wildest dreams, that two generations later, that their grandson would one day be on the cusp.
bahwa warna kulit anda atau bahwa percaya anda bukan peraturan untuk memimpin negara yang kita semua inginkan